Langkah tegap, maju!
baikkan saudara maafkan saya
Ini. Boleh? Sela mau? Oh, dia angle. Hah? Oh, gitu. Kalau aku di situ, aku menjangkau matahari, Sela.
Jalan di tempat.
Kanan! Gerak! Pundak kiri, sedia! Gerak! Siagaan baru. Maju! Jalan!
Satu menit paling. Masuk lagi aja.
kenderaan di belikat
sang menang kuti ini adalah

Mengenakan busana nasional yang berasal dari daerah yang berbeda dari yang dikenakan kemarin. Ini dia.